Jelang Idul Fitri tahun 2023, puncak arus mudik di Pelabuhan Merak dan sekitar kota Cilegon, Banten ini akan diprediksi dimulai pada tanggal 19 April hingga 21 April 2023.
Dan salah satu yang harus diantisipasi adalah terkait dengan pengamanan dan juga mekanisme arus lalu lintas kendaraan di sekitar Kota Cilegon dan juga Pelabuhan Merak.
Untuk membahas hal itu sudah bergabung bersama saya Kompol Sony Harsono dari Kepala Bagian Operasional Ditlantas Polda Banten. Selamat siang, Pak.
Pak.
Mohon dijelaskan Pak terkait dengan pengamanan atau arus lalu lintas di Kota Cilegon pada saat hari pertama nanti Pak, puncak arus mudik. Bagaimana Pak terkait dengan itu?
Baik, terima kasih. Perlu kami sampaikan, kami dari Direktorat Lalu Lintas Polda Banten menyampaikan bahwasanya akan ada peningkatan untuk kendaraan pribadi.
Khususnya malam ini, yaitu tanggal 18 berjalan ini, kemudian dilanjutkan dengan hari Rabu malam dan Kamis malam.
Itu merupakan puncak dari arus mudik, terutama kendaraan pribadi dan bus. Dikarenakan
khususnya malam ini yaitu tanggal delapan belas berjalan ini kemudian dilanjutkan dengan hari rabu malam dan kamis malam
Mulai hari ini dan kemarin itu sudah tidak berlaku lagi kendaraan-kendaraan truk, khususnya yang komersil.
Namun untuk kendaraan-kendaraan truk yang sifatnya adalah untuk kebutuhan masyarakat itu tetap bisa beroperasi.
Namun penggunaannya melalui pelabuhan BBJ dan pelabuhan Pelindo.
Pak, untuk tahun ini sebenarnya kan fokusnya terbagi tadi di Pelabuhan Merak, terus Pelabuhan Ciwandan dan juga BBJ.
Apakah ada pengamanan ekstra atau tambahan personel gitu Pak terkait dengan pengaturan arus lalu lintasnya untuk membagi hal tersebut Pak?
Tentunya ada, kami tidak sendiri di sini, dari BKO dan padal-padal dari Korlantas juga hadir di sini.
Berikut juga dengan Polres-Polres lain yang membantu dalam hal ini adalah Polres Cilegon.
Kita bantu dari Ditlantas juga full backup untuk bit-bit perwira yang sudah ditunjuk sudah terplotting sesuai dengan ketentuannya.
Berikut juga dengan CBCB yang diberlakukan manakala zonasi zona merah ataupun kuning.
Ketika memang ini sudah terjadi kemacetan.
Dan CB-nya tentunya berbeda, demikian.
Baik Pak, terus terkait dengan mekanisme lainnya Pak.
Kabarnya saya mendapat informasi bahwa ada terkait delaying system nantinya yang akan dimulai di tol. Itu bagaimana, Pak?
Di mana saja titik-titiknya, Pak, terkait hal tersebut?
Baik, terima kasih.
Untuk dealing system diberlakukan ketika zona merah terjadi di Pelabuhan Merak.
Ini terjadi bercermin pada tahun lalu.
Zona merah ini ketika ekor dari antrian kendaraan untuk masuk ke dalam.
Kapal, khususnya untuk Merak, itu mencapai pintu gerbang tol keluar Merak.
Nah, ini akan kita berlakukan delaying system.
Tujuannya adalah untuk menghambat arus lalu lintas.
Dan mengecek dan recheck kembali pembelian tiket di Ferizy.
Itu di kilometer 68 terlebih dahulu.
Manakala memang kantong parkir dan untuk dealing sistemnya sudah penuh di situ.
Maka akan diberlakukan di 43.
Dan ini tidak bisa berlangsung lama.
Karena memang tempat dan
Lokasinya sangat terbatas.
Ini kami alokasikan 30 menit sampai 1 jam.
Nah, untuk prediksi puncak arus mudik itu kan 19 April 2000.
Apa saja Pak imbauan kepada masyarakat yang nantinya akan masuk ke Pelabuhan Merak?
Atau memasuki kota Cilegon ini, Pak.
Baik, tentunya kita perlu sampaikan bahwasannya kesiapan-kesiapan dari pemudik sendiri.
Kecelakaan itu wajib diantisipasi.
Namun perlu dilakukan pencegahan.
Mulai dari kendaraannya sendiri.
Cek and recheck kendaraannya, kesiapannya, rem dan lain sebagainya.
Kemudian orangnya, fisiknya.
Itu harus memiliki ketahanan tubuh ya.
Istirahat yang cukup.
Manakala memang ada pos pelayanan.
Tempat-tempat beristirahat, tolong diistirahatlah.
Beristirahatlah secukupnya sehingga bisa melakukan perjalanan dengan baik.
Dan pemudik sendiri yang lebih mengetahui bahwa dirinya ini.
Mengalami kecapean ataupun perlu adanya istirahat.
Dan kami tidak bosan-bosannya menghimbau untuk keamanan sendiri.
Baik di sarana transportasi dan sarana umum.
Perhatikan keamanan diri sendiri.
Karena memang terutama di kita sendiri untuk membentengi terjadinya tindak-tindak kriminalitas.
Baik, terima kasih banyak waktunya, Pak.
Dan itu tadi wawancara saya terkait dengan pengamanan arus lalu lintas di Kota Cilegon dan Pelabuhan Merak ini.
Dan juga bagi Anda masyarakat.
Tentunya diharapkan agar terus menjaga kesehatan.
Agar selamat berkendara.
Dan itu tadi wawancara saya bersama Kompol Soni Harsono.
Kepala Bagian Ditlantas Polda Banten.
Tim Liputan CNN Indonesia.